Satu persatu pasien terkonfirmasi positif COVID-19.
Dievakuasi oleh petugas Puskesmas Ciracas, Jakarta Timur.
Dengan menggunakan bus sekolah DKI Jakarta pada Kamis sore.
Secara bertahap sebanyak 44 pasien dari balita hingga orang tua.
Dibawa ke sejumlah rumah sakit rujukan COVID-19.
Untuk menjalani isolasi mandiri.
Di antaranya ke rumah sakit khusus daerah Duren Sawit dan sejumlah hotel.
Sementara 20 keluarga dibawa ke Wisma Atlet Tower 8 Pademangan, Jakarta Utara.
sementara itu setelah hampir dua puluh orang yang dikawal
Pekan menjalani isolasi mandiri akibat terinfeksi virus COVID-19.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Dinyatakan sembuh dari virus COVID-19.
Berdasarkan hasil swab test negatif COVID-19.
Hal tersebut diungkapkan Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta M. Taufik.
Di kawasan MH Thamrin, Jakarta Pusat, Kamis sore.
Menurut Taufik, rencananya dalam waktu 1 hingga 2 hari ke depan,
Ahmad Riza Patria dapat kembali berkantor.
Di Gedung Balai Kota DKI Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.